Hujan lebat dan angin kencang hari Selasa menyebabkan banjir, longsor, dan pohon tumbang di beberapa wilayah di Jogja.
Akibatnya beberapa akses jalan di kota pendidikan itu tertutup.
Hujan deras yang mengguyur Yogyakarta Selasa siang menyebabkan banjir dan tanah longsor di beberapa titik di Jogja.
Setidaknya tiga akses jalan berbeda di Yogyakarta terganggu akibat pohon tumbang.
Sementara genangan air menyebabkan beberapa sungai seperti Sungai Mambu, Sungai Gajah Wong meluap di Kabupaten Sleman.
Hujan juga menyebabkan tanah longsor di kawasan Samigaluh, Kulon Progo.
Untuk informasi selengkapnya terkait banjir di Yogyakarta, kita tersambung melalui sambungan telepon dengan Kepala BPBD DIY, Krido Suprayitno.
Selamat malam Pak Krido.
Bagaimana kondisi banjir pada malam hari ini, Pak?
Ya, jadi banjirnya tidak malam ini.
Sudah, berarti sudah surut sekarang?
Surut ya.
Pada malam ini sudah terupdate.
Sungai yang Code, Sungai Gejahwong maupun Sungai Winongo itu sudah surut.
Jadi akses jalan yang sebelumnya tertutup juga sekarang sudah mulai terbuka kembali?
Termasuk yang di Sungai Belik itu di perempatan MM ya.
Kampus MM-nya UGM itu sudah.
Apakah ada dampak lanjutan dari bencana ini, Pak?
Apakah masih ada yang mengungsi misalnya atau ada infrastruktur yang rusak yang sudah diinventarisasi?
Jadi untuk yang kerusakan permanen itu berupa talut Sungai Gajahwong.
Itu sepanjang kurang lebih meter.
Dengan ketinggian 6 meter.
Itu termasuk tebing yang harus segera dieksekusi karena itu melewati di Ngawiran, Umbulharjo.
Selain itu Pak, adakah yang mengungsi warga atau rumahnya rusak?
Kalau rumahnya rusak sampai malam ini terupdate tidak ada.
Yang mengungsi sementara di Gambiran itu di salah satu masjid yang ada di Gambiran, Umbulharjo.
Tapi pada relatif.
Berapa jumlah pengungsi, Pak?
Dan apakah bantuan sudah disampaikan ke mereka?
Untuk bantuan itu bantuan bukan logistik, tapi bantuan untuk kedaruratan agar air tidak melimpah kembali.
Berupa batu.
Nanti kita akan dorong untuk pelonco.
Berapa lama diperkirakan warga yang mengungsi ini masih bertahan di pengungsian?
Apakah Sore sudah kembali ke.
Oh, sudah kembali.
Apakah kejadian semacam ini sering kali terjadi atau merupakan kejadian rutin jika musim penghujan tiba, Pak?
Ini kalau memang curah hujan tinggi dalam waktu relatif lama, katakan lebih dari 1 jam.
Lokasi tertentu memang itu sudah biasa mengalami seperti itu.
Masyarakat sudah.
Paham.
Kapan dia harus mengungsi.
Kapan dia tidak mengungsi karena situasi kondisi itu dia sering alami begitu.
Dan apa penyebabnya, Pak, kira-kira, Pak? Apakah kerusakan lingkungan atau tidak?
Apa yang menyebabkan kejadian ini berulang setiap tahun ketika musim penghujan tiba?
Ya, penyebabnya Pak, barangkali Pak.
Baik, nampaknya gangguan komunikasi hubungan kita tidak terlalu bagus dengan Ketua BPBD DIY Pak Krido.
Terima kasih atas informasi yang sudah disampaikan malam hari ini, Pak.